Diperuntukkan kepada prajurit TNI aktif dan purnawirawan TNI.
Saya selaku Dirbin Gakkumlin Puspom TNI pada kesempatan ini.
Menyampaikan beberapa hal tentang tindak lanjut pelanggaran yang.
Terjadi, yang viral di media sosial.
Perlu kita ketahui bahwa dalam penggunaan plat dinas organik Mabes TNI ini ada ketentuan dan aturannya.
Sesuai dengan STR Panglima TNI STR garing 1 Romawi 2023 tanggal 9 Januari 2023.
Tentang penggunaan nomor register TNI, nomor pinjaman sesuai dengan ketentuan.
Hanya diperuntukkan kepada prajurit TNI aktif dan purnawirawan TNI.
Dengan ketentuan dan syarat-syarat yang bersangkutan mengajukan permohonan.
Kemudian melampirkan fotokopi BPKB.
Kemudian STNK, kemudian pajak aktif kendaraan tersebut.
Kemudian warna kendaraan wajib hukumnya berwarna hitam.
Jadi ada yang menggunakan di luar hitam itu sudah menyalahi aturan.
Kemudian yang bersangkutan itu membuat surat pernyataan secara langsung kepada pimpinan.
Untuk memohon pengajuan plat nomor dinas.
Dengan menyertakan foto secara langsung di samping kendaraan tersebut.
Yang akan diajukan untuk pengajuan plat nomor dinas TNI.
Kemudian masa berlakunya pun ada.
Jadi masa berlaku nomor pinjam plat dinas itu berlaku hanya 1 tahun.
Sehingga nanti diperpanjang lagi kalau memang dibutuhkan kembali.
Kalau tidak, nomor tidak terregistrasi untuk diperpanjang dan digunakan.
Sehingga dengan adanya perkara tersebut,
Di mana nomor tersebut masih terdaftar di registrasi Denma Mabes TNI.
Atas nama Marsma TNI Asep Adang Purnawirawan.
Itu yang perlu saya sampaikan selaku aturan di dalam pengajuan plat nomor dinas.
Perlu diketahui para rekan-rekan media.
Perbedaan nomor registrasi resmi organik.
Kalau bantuan itu 5 angka.
Sehingga saya berharap juga kepada rekan-rekan media atau seluruh masyarakat.
Jika menemukan adanya tindak pidana pelanggaran tersebut.
Mohon dapatnya kerjasamanya untuk melaporkan kepada kami.